Puasa bersama hanya digelar di area yang sudah ditentukan di halaman masjid dan harus segera dibersihkan setelah buka puasa selesai. Pemerintah Arab Saudi juga melarang membuka kotak sumbangan untuk acara buka puasa atau sejenisnya selama Ramadan.
Selanjutnya, surat edaran tersebut mengimbau agar pengurus masjid mematuhi jadwal azan.
Yang sudah ditetapkan berdasarkan kalender Ummul Quro.
Imam masjid juga diminta mengikuti sunnah Rasulullah saat membaca doa kunut witir setelah sholat tarawih.
Imam diimbau tak membaca doa yang panjang dan mencukupkan dengan doa yang diajarkan Rasulullah.
Dalam surat edaran itu tertuang pula larangan memotret imam dan kegiatan jemaah saat sholat dan mengunggahnya ke segala jenis media.